Ya kalau bicara mengenai jabatan nanti di mana?
Mas AHY ini tidak pernah pilih-pilih tugas dan tanggung jawab.
Presiden terpilih ke-8 Pak Prabowo Subianto.
Memang sudah meminta kepada Mas AHY.
Untuk menyiapkan kader-kader terbaik Partai Demokrat.
Untuk membantu beliau mengisi pos-pos di kabinet.
Agar bagaimana pembangunan ke depan.
Itu benar-benar bisa menjalankan visi misi program.
Yang bermanfaat untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Sesuai dengan janji Pak Prabowo dan kami semua.
Dan berada di barisan pemenangan Pak Prabowo.
Beliau telah membuktikan kapasitas dan kapabilitasnya.
Setelah jejak rekam beliau yang cemerlang di militer.
Dan di pemerintah, di pendidikan sebelum-sebelumnya.
Beliau bisa membuat partai ini menjadi sangat solid.
Bagaimana kita menghadapi tadi turbulence politik.
Gangguan dari pihak luar juga.
2021 dan sukses memimpin partai ini.
Kami-kami semua menghadapi gangguan-gangguan itu.
Lalu bagaimana ketika menjelang Pilpres kemarin?
Masih berbalik arah secara mendadak.
Ya, ada dinamika politik yang luar biasa terkait dengan Pilpres.
Bahkan kami hari ini menjadi bagian penting dari pemenang pemilu.
Dan kami kembali ke pemerintahan Oktober 2024 sampai dengan 2000.
Dan ternyata ya ditambah lagi mulai Februari kemarin.
Dan kita bisa lihat bagaimana kapasitas kapabilitas Mas AHY, kompetensinya.
Bagaimana beliau belajar dengan cepat di Kementerian ATR BPN ini.
Dan banyak terobosan-terobosan yang sudah diakui oleh publik juga gitu.
Bagaimana kemudian semakin banyak tanah wakaf yang dibagikan oleh beliau.
Bagaimana beliau berupaya memberikan kepastian hukum.
Dan sertifikat tanah ini kan bisa digunakan untuk bisa semakin mensejahterakan rakyat ke depannya gitu.
Dan berbagai aktivitas lainnya.
Terobosan-terobosan yang akan dilakukan oleh Mas AHY.
Selaku Menteri ATR dan Kepala BPN.
Ya, kalau bicara mengenai jabatan nanti di mana?
Ya, kalau menurut kami Mas AHY ini tidak pernah pilih-pilih tugas dan tanggung jawab.
Pak Prabowo, Bapak Presiden, inginnya beliau di mana?
Nanti dalam membantu Pak Prabowo, beliau akan siap untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya.
Karena jiwa beliau selalu dan selamanya sebagai seorang prajurit.
Siap mengabdi untuk masyarakat, bangsa, dan negara.